Tadi sudah diberikan perspektif sedikit bagaimana anggota parlemen atau Komisi 2 DPR telah memilih para komisioner KPU dan Bawaslu.
Untuk KPU sendiri ada 7 nama yang telah dipilih oleh Komisi 2 DPR RI.
Mereka dipercaya mengemban tugas sebagai komisioner KPU periode 2017 hingga 2019.
Setelah mengikuti uji kepatutan dan kelayakan selama 2 hari berturut-turut,
Dua di antara yang terpilih dari mereka merupakan petahana atau anggota komisioner KPU periode sebelumnya.
Sementara 5 orang lainnya rata-rata merupakan anggota KPU daerah.
Mari kita akan kenal lebih jauh lagi para komisioner terpilih lembaga negara yang mengurusi pemilihan umum ini.
Kita akan lihat yang pertama adalah Pramono Ubaid Tantowi, lahir di Semarang 17 Januari 19.
Tantowi ini dipilih paling banyak 55 suara.
Pria kelahiran Semarang 42 tahun lalu ini pernah menempuh pendidikan di IAIN Jakarta dan University of Hawaii.
Sebelum terpilih sebagai komisioner KPU,
Pramono merupakan ketua Bawaslu Banten.
Selain itu ia juga merupakan tim asistensi Bawaslu RI periode 2009.
Dan pernah menjadi dosen di Universitas Muhammadiyah Jakarta pada 2009 hingga 2012.
Kemudian selanjutnya kita lihat ada Wahyu Setiawan yang lahir di Banjarnegara 5 Desember 19.
Masih cukup muda juga ini.
wahyu sendiri mendapatkan suara sama lima puluh lima suara seperti hanya pramono ubaid

Wahyu sendiri lahir di Banjarnegara pada 5 Desember 1970.
Wahyu ini sempat mengenyam pendidikan di FISIP Universitas 17 Agustus 1945 Semarang.
Dan melanjutkan lagi di Ilmu Administrasi Universitas Sudirman Purwokerto.
Ia pernah menjadi anggota KPU Jawa Tengah dan Ketua KPU Kabupaten Banjarnegara.
Jadi kalau bicara pengalaman, dua anggota komisioner KPU yang terpilih ini dengan suara paling banyak memiliki pengalaman yang cukup lah sebagai penyelenggara pemilu.
Yang ketiga ada Ilham Saputra yang lahir di Jakarta 21 Mei 1990.
Ia meraih 54 suara, hanya berselisih satu suara dengan dua yang teratas tadi, pria yang mengenyam pendidikan di ilmu politik.
FISIP Universitas Indonesia ini sempat menjadi wakil ketua KIP Aceh pada 2008 hingga 2013.
Ada pula kemudian dengan 53 suara Firian.
yang lahir di jakarta empat september seribu sembilan ratus tujuh puluh
Memiliki pengalaman sebagai anggota KPU Kalimantan Barat.
Lulusan Universitas Tanjung Pura pada tahun 2000 dan 2006 ini.
Memang pernah bekerja sebagai anggota KPU Kalimantan Barat.
Selanjutnya ada Evi Novida Ginting Manik.
Satu-satunya perempuan dalam jajaran komisioner yang terpilih ini merupakan lulusan ilmu administrasi negara Universitas Sumatera Utara.
Dan Pasca Sarjana Studi Pembangunan USU.
Ia berpengalaman sebagai anggota KPU Sumatera Utara.
Dan juga merupakan staf pengajar di Universitas Sumatera Utara.
Lagi-lagi ketiga orang ini juga memiliki pengalaman sebagai seorang penyelenggara pemilu.
Selanjutnya kita bicara ada dua orang yang tersisa dari periode sebelumnya.
Yang pertama adalah Hasim Ashari yang juga petahana.
lahir di pati tiga maret seribu sembilan ratus sembilan puluh
Meraih 54 suara.
Dan juga Arief Budiman yang juga petahana.
Memiliki suara ada tiga.
Hashim yang lahir di Pati 3 Maret 1973 merupakan lulusan hukum tata negara Universitas Sudirman.
Dan Pasca Sarjana Ilmu Politik UGM.
Ia juga telah meraih gelar doktor sosial politik di Universitas of Malaya.
Hashim merupakan dosen hukum tata negara di Universitas Diponegoro, Semarang.
Sekaligus anggota KPU RI pergantian antar waktu 2016 hingga 2019.
Sementara itu kalau kita bicara mengenai sosok Arief Budiman yang juga petahana.
Merupakan anggota KPU dari Jawa Timur.
Pada tahun 2004 hingga 2012.
Dan juga anggota KPU Republik Indonesia Provinsi.
Pria kelahiran 1974 ini meraih 30 suara.
Dan menempuh pendidikan di Sastra Inggris Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya.
Hubungan Internasional Universitas Erlangga.
Dan di Fakultas Ekonomi Universitas Gadjah Mada.
Kami harapkan bahwa komisioner.
selain orang orang yang memang berpengalaman
Selain orang-orang yang memiliki pengetahuan yang baik.
Juga memiliki pengalaman yang juga sangat baik dalam menyelenggarakan pemilu.
Sehingga pengalaman yang ada bukan melahirkan oligarki tertentu.
Atau kartel politik malah di tubuh KPU.
Tapi juga memberikan pengalaman sehingga masalah masalah kepemiluan.
Seperti masalah DPT ataupun penyelenggaraan pemilu.
Di lapangan sampai tingkat tingkat KPPS sendiri.
Bisa terpecahkan dari masalah masalah yang selama ini.